Dok, maafkan saya yang kedatangan saya mendadak.
Tidak apa-apa, Ibu Laras.
Ada apa ini Bu Laras datang kemari?
Saya mau minta bantuan dokter lagi.
Karena saya tahu cuma dokter yang bisa saya andalkan.
Saya ingin dokter membantu seseorang untuk menjadi dokter bedahnya pada saat dia operasi nanti.
Karena saya nggak mau sampai operasi itu gagal.
Kita berdoa aja, Kak.
Aku pun mengharapkan keajaiban itu, Mila.
Tapi kita harus siap untuk kemungkinan terburuk.
kasian kafa ya kak

Kak.
aku akan melindungi kamu
dan juga kafa
Di depan ada kurir antar barangnya.
Nyonya lihat sendiri deh.
Saya juga bingungnya, tapi kayaknya salah alamat deh. Nya.
Permisi, Bu, ini tanda terimanya. Silakan.
Saya nggak pernah pesan barang-barang ini.
Tapi ini benar, Bu, alamatnya.
Tapi benar Bu, ini alamatnya.
Semua ini pesanan Edo.
Pesanan kamu, Dok. Buat apa?
Apa sih?
Mah, kalau emang terbukti itu anaknya Edo, ya Edo pengen siapin kamar buat Eka, Mah.
Enggak, Dok. Enggak.
Mama nggak mau terima barang-barang sampah di rumah.
Dek, saya bayar dua kali lipat.
Asal sekarang kamu bawa kembali barang-barang ini.
Enggak, Ma.
Kalau Mama nggak mau nerima semua barang-barang ini, ya udah.
Edo akan bawa semua barang-barang ini ke rumah Edo.
Waktu Edo keluar dari rumah, Edo tuh udah mencicil rumah buat Edo sama Kamila.
Jadi, Edo bisa bawa semua barang ini ke rumah Edo.
Dan.
Edo akan tinggal di situ.
Jadi kamu mau tinggalin rumah ini lagi?
Kalau mama nggak mau terima.
Oke, oke kalau gitu.
Ya udah, bawa masuk aja barang-barang ini.
Gue masuk ya.
Aku harus bertindak.
Keluarga Reynaldi?
Tante Marta. Bisa saya ketemu sama kamu, Kamila?
Saya minta jangan ada penolakan.
Karena ini ada hal yang penting.
Saya sudah ada di taman.
Saya tunggu kamu di sini, oke?
Baik, Tante. Saya akan ke sana sekarang.
Selamat pagi, Tante.
Maaf Tante, saya tidak bisa lama-lama di sini.
Karena saya harus kembali lagi ke rumah.
Saya ada satu permintaan buat kamu, Kamila.
Dan saya minta kamu bisa membantu saya.
Apa itu, Tante?
Tolong batalkan niat Edo untuk melakukan tes DNA ulang, Kamila.
Dan Kamila, tolong bilang sama Ambar untuk tidak kasih rambut Kava.
Supaya Edo tidak bisa melakukan tes DNA.
Saya tidak mau menerima kamu dan Kava di rumah saya.
Sama sekali tidak, Kamila.
Kalau terbukti nanti bayi itu adalah anaknya Edo.
Kamu akan terusir dari keluarga Fadil.
Dan kamu tidak bisa tinggal di rumah saya.
Terus kalian mau tinggal di mana?
tinggal di rumah saya
Tinggal di kolong jembatan?
Pikirkan diri kamu, Kamila.
Cita-cita kamu untuk menjadi istri orang kaya.
Yakni menantunya keluarga Rinaldi dalam sekejap saja akan hilang.
Jadi tolong kamu pikirkan sebelum semua ini terlambat.
Tante Marta, Tante tenang aja.
Kalau memang Edo benar-benar melakukan tes DNA ulang itu.
Dan terbukti, Edo adalah
Ayah dari anak saya.
Saya tidak akan pernah pulang ke rumah Tante.
Seperti yang sudah saya bilang sama Tante.
Kamila yang sekarang, bukan Kamila yang dulu lagi.
Kamila yang sekarang tidak membutuhkan pengakuan Edo.
Apalagi pengakuan Tante.
Saya bukan wanita pengecut, Tante.
Karena saya tidak akan lari dari masalah saya sendiri.
Walaupun masalah itu sangat menyengsarakan.

Karena saya percaya.
Allah pasti akan menguatkan saya untuk menyelesaikan masalah ini, Tante.
Tante, seharusnya Tante tidak perlu meminta semua ini sama saya.
Tapi tante memintanya sama Edo.
Karena yang menginginkan tes ini, Edo, Tante, bukan saya.
kalau saya pribadi jujur

Kalau saya pribadi, jujur.
Saya sama sekali tidak pernah mengharapkan Edo, Tante.
Saya pikir udah selesai, Tante.
Kamu dari mana?
Kamu habis ketemu sama siapa?
Enggak, Mila nggak apa-apa kok, Kak.
Mila, kamu jangan bohong sama aku.
Karena aku pasti tahu.
Mila habis ketemu sama Tante Marta, Kak.
Dia marah sama kamu.
Dia pasti ngancam kamu kan?
Selalu bikin masalah sama kamu.
Kak Fadil, Mila nggak apa-apa kok, Kak.
Apa pun yang Tante Marta ucapkan.
Itu bukan masalah yang besar untuk Mila.
Karena Mila masih harus menghadapi masalah besar lainnya.
Mila yang sekarang adalah Mila yang kuat dan tegar.
Karena selalu ada Kak Fadil di samping Mila.
Loh, Kak Fadil sendiri.
Kok siang-siang ini udah pulang dari klinik?
Aku mau ajak kamu ke suatu tempat.
Udah, kami ikut dulu aja.
Dokter bedah untuk operasi saya nanti, dok.
Iya, Pak Haris.
Ada baiknya kita persiapkan dari sekarang.
Jadi sewaktu-waktu donor ginjal untuk Anda sudah ada.
Anda bisa segera dioperasi.
Tapi dok, bagaimana dengan kredibilitas dokter ini?
Soal itu tidak perlu diragukan lagi, Pak.
Dokter yang saya rekomendasikan untuk Anda.
Adalah dokter bedah terbaik yang saya kenal.
Anda kenal dengan Dr. Effendi?
Saya permisi dulu, dok.
Iya, Pak Haris.
Tapi tetap dilaksanakan ya, Pak.
Menu dietnya juga dilaksanakan.
Dan jangan lupa untuk cuci darah secara berkala.
Terima kasih, dok.
Gak mungkin dia.
Pasti orang lain.
Dok, maafkan saya yang kedatangan saya mendadak.
Tidak apa-apa, Ibu Laras.
Ada apa ini Bu Laras datang kemari?
Saya mau minta bantuan dokter lagi.
Karena saya tahu cuma dokter yang bisa saya andalkan.
Saya ingin dokter membantu seseorang.
Untuk menjadi dokter bedahnya pada saat dia operasi nanti.
Karena saya nggak mau sampai operasi itu gagal.
Ini siapa, Bularas?
Orang tua Ibu Laras, saudara atau siapa ini?
Dia cuma teman, Dok.
Laki apa perempuan, Bu Laras?
Orang ini pasti sangat penting ya untuk Bularas ya.
Kebetulan saya bawa.
Oh, ini dia, Dok. Ya.
Oh, tidak, tidak, tidak.
Tidak, Bu Laras, tidak.
Cuman ini memang namanya persis seperti orang yang pernah saya kenal dulu.
Kalau memang pasiennya ada waktu, minta untuk pasien datang kemari supaya bisa berkonsultasi pada saya.
Saya akan nyuruh dia untuk ketemuin dokter secepatnya.
Kalau gitu terima kasih banyak ya dok atas bantuannya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Dok.
Apakah dia Haris yang itu?
Sebenarnya ini rumah siapa sih, Kak? Kenapa kita ke sini?
Ini akan menjadi rumah kita, Mila.
Seperti yang aku bilang sebelumnya, kita harus siap untuk kemungkinan terburuk.
Kalau sampai Edo berhasil mendapatkan rambut Kava dan dia melakukan tes DNA itu, Mama akan tahu kebenarannya.
Dan kalau mama mengusir kamu, aku mau kamu pulang ke rumah ini.
Dan aku juga akan pulang ke rumah ini, Mila.
Jadi maksud Kak Fadil, Kak Fadil akan meninggalkan rumah Kak Fadil?
Aku kan pernah bilang, Mila, kalau sampai mama mengusir kamu, aku pasti akan ikut kamu.
Karena kamu adalah calon istri aku, Mila.
Dan aku nggak mungkin berpisah dengan calon istri aku, Mila.
Aku juga gak mau berpisah dengan anak kita, Mil.

Kalau sampai Kak Fadil melakukan semua ini, Tante Ambar pasti akan sangat marah, Kak.
Mila, aku udah cukup dewasa.
Aku berhak menentukan jalan hidup aku sendiri.
Masa depan aku.
Dan aku udah putuskan.
Masa depan aku adalah menjadi ayah Kafa.
Dan aku akan menjadi suami kamu, Mila.
Jadi Mila, apa pun yang Edo lakukan untuk memisahkan kita, kita jangan pernah berpisah.